Pembelajaran tatap muka di SMP Negeri 1 Blahbatuh Gianyar, Bali dimulai dengan pemberitahuan tata cara yang harus dipatuhi siswa sejak tiba di sekolah, selama proses belajar di kelas, hingga saatnya pulang sekolah.
Menurut Kepala SMPN 1 Blahbatuh, PTM saat ini baru sebatas sosialisasi protokol kesehatan dan jadwal masuk sekolah.
Proses belajar sendiri baru dimulai pada 1 April mendatang.
Saat ini SMPN 1 Blahbatuh memiliki sekitar 1.300 siswa.
Untuk tahap awal, PTM dibagi menjadi 6 shift sejak pukul 7.30 hingga 13.30 waktu Indonesia Tengah.
Durasi setiap shift hanya 1 jam dengan siswa di kelas maksimal 20 orang.
Pada hari ini kita mulai melaksanakan pengenalan kepada anak-anak, yaitu lingkungan mereka membersihkan sedikit ruang belajar yang mereka dapatkan, di mana tempat mereka.
Kemudian berikan sosialisasi tentang persiapan secara pribadi anak-anak itu.
Selain di tingkat SMP, PTM juga sudah dimulai di sekolah dasar.
SD Negeri 2 Blahbatuh, Gianyar bahkan sudah melaksanakan kegiatan belajar tatap muka.
PTM berlangsung mulai pukul 7.30 sampai 12 siang.
Siswa yang seluruhnya berjumlah 290 anak dibagi dalam dua shift dengan durasi belajar di kelas 1,5 jam dan tidak ada pelajaran di luar kelas ataupun istirahat.
Jika kondisi memungkinkan, jam pelajaran akan diperpanjang.
Selasa hari ini sudah mulai.
Tapi setengah-setengah, 50%.
Beberapa hari lagi kalau bagaimana kemungkinannya bisa nanti bertambah jamnya.
Hanya 2 jam saja rembuk pagi.
Pelaksanaan PTM siswa SD dan SMP di Kabupaten Gianyar diawasi oleh tim pengawas kabupaten.
Yang kami pantau dalam hal awal-awal ini pertama mengenai prokesnya.
Bagaimana kesiapan mulai dari tim COVID sekolah, ada tim masing-masing sekolah.
Berikut fisik sekolah, sarana.
Sarana persiapan prokes itu termasuk persiapan administrasi, jadwal.
PTM di Gianyar mendapat sambutan positif dari para orang tua dan siswa sekolah.
Rasanya senang sekali karena hari ini hari pertama sekolah setelah masuk ke kelas 7.
Karena virus corona sudah lama tidak sekolah dan bertemu teman-teman.
Rasanya Bagus sih, sudah di sekolah itu sudah sigap sih sekolahnya di sini ya.
Kan sudah menjalankan protokol kesehatan juga.
Kabupaten Gianyar menjadi yang pertama menggelar PTM bagi siswa tingkat SD dan SMP di Bali.
Menurut data Dinas Pendidikan Kabupaten Gianyar, terdapat 297 SD negeri dan swasta di kabupaten ini.
Sementara SMP negeri dan swasta berjumlah 43 sekolah.
Jumlah guru sekitar 5.000 orang dan 60%-nya telah disuntik vaksin COVID-19.
Sisanya segera divaksinasi dalam beberapa hari ke depan.
Ayu Ngurah Dewi, Nyoman Wiryadinata,